Tapi kalau gue telepon Michelle dan tanya alamat rumah barunya,
Pasti Michelle bakalan nolak dan bilang semuanya baik-baik aja.
Gua harus dapetin cara supaya bisa tahu dan datangin rumah barunya Michelle.
Oke, lo siap gak latihan dance?
Asal lo tau ya, gue lebih baik ngerjain LKS akuntansi.
Dikira warteg, dikira warung gue.
Minta, makanan minta.
Nih, gua mau makan dulu.
Kalau nggak makan gimana gue mau bisa konsentrasi?
Ya udah kayak gitu botol kecap aku siapin ya makanannya.
Jadi orang tuh jangan pelit-pelit ya.
Kenapa yang datang tuh air putih doang?
Warteg aja ngasihnya teh.
Kurang bersyukur banget jadi orang.
Masih untung dikasih air.
Yaudah terus minum lah.
Ya pelit, kurang warna, tinggal kasih pewarna, ribet.
Ya udah sama nyokap gue aja.
Ya udah lu latihan dance sama nyokap lu aja.
Thank you ya, lo udah nganterin gue pulang.
Mampir dulu yuk.
Soalnya gue harus ketemu sama seseorang.
Eh, ini buat apaan?
Tadi kan kita bisa bersih-bersih, ya kan?
Dia takutnya lo bawa sampah.
Thanks ya, Fah. Berkat lo, gue jadi makin pede buat ketemu sama Michelle.
yaudah gue pergi dulu ya
Habis makan ngantuk jadinya.
Gue tidur dulu ya, baru abis itu latihan.
Turun kaki lo.
Enggak, sejam aja.
Bener, abis itu kita latihan, oke?
Enggak, 10 menit pun gue gak bakal kasih.
Dalam hitungan ketiga ya.
Kalau enggak, gue kasih tau temen-temen.
Gue pengen ke rumahnya Michelle. Karena terakhir kali gue lihat, Michelle lari dari halaman nyusulin Rifki.
Gue males kalau sampai Rifki palbis dan berusaha nyari simpatinya Michelle.
Tapi kalau gue telepon Michelle dan tanya alamat rumah barunya, pasti Michelle bakalan nolak dan bilang semuanya baik-baik aja.
Gua harus dapetin cara supaya bisa tahu dan datangin rumah barunya Michelle.
Oke, lo siap gak latihan dance?
Asal lo tau ya, gue lebih baik ngerjain LKS akuntansi dari halaman pertama sampai terakhir daripada gue latihan dance.
Gue gak peduli. HP lo pinjem dong.
Lagu? HP gue buat ngerekam.
Ini serius pakai lagunya dari Pak Togar, serius.
Lo mau dihukum lagi?
Cepetan, buat rekam, gue siapin.
Pinnya berapa, Rifki?

Ya lu kasih tahu dulu lah gerakannya, lu udah punya kan?
Ya ada, cuman lo perhatiin baik-baik ya.
Gue gak mau ngulang dua kali, capek soalnya. Oke?
Kegedean nggak ya?
Mau gue ulangin lagi?
Lu ada gaya yang lebih simpel lagi nggak?
Itu yang paling simpel, Rifki.
Gua masalahnya nggak bisa ngedance.
Makanya gue bakal ajarin.
Ya tapi itu tadi ribet banget gayanya.
Ini kurang gede.
Woi, kenceng banget suaranya.
Makanya lu biar bisa fokus.
Biar happy, tau gak?
Mau gue injek lagi?
Juga dong, ya ampun mager banget sih. Buka kakinya juga. Nih. Nah, 1, 2, 3. Kanan. Nah.
Ke depan. Gimana tuh tadi? Ya ampun, anak IPS emang. Satu, dua, bawa ke depan. Nah.
Itu. Lu emang mau mukul orang kayak gini? Ya gue emang lebih bisa mukul orang sih daripada ngedance. Ya makanya mending dance.
Satu, dua, tiga. Nah, kayak gitu. Kan gampang, cuma tinggal dua.
Pengantar paket ya?
Iya, ini ada paket untuk Mbak Michelle.
Yaudah saya terima ya.
Oh ya, ini saya titip paketnya ya.
Oh, boleh, boleh.
Makasih ya, Bang ya.
Selamat siang, Mbak. Selamat datang di Kalista Salon.
Mau perawatan apa?
Kayaknya creambath aja deh, Mbak.
Mau sekalian hair spa atau hair masknya gitu, Mbak?
Oh, enggak deh, kayaknya creambath aja.
Oke, atas nama siapa?
Mbak Rara bisa ditunggu di dalam sebentar.
Lu bisa hati-hati gak sih lain kali sakit tau gak?
Ini jari kaki kanan lu ada berapa? Hmm? Ah?
Jari kaki kanan lu ada berapa?
1, 2, 3, 4, 5.
Ya lu kira kaki gue tiga jarinya?
Ya nggak, siapa tahu tadi keinjak terus hilang dua mungkin.
Udah kaki gue sekarang gak apa-apa.
Mau dance lagi gak?
Gue udah keringetan, udah banjir, dan lo belum.
Udah tinggal ini aja.
Ini yang terakhir deh, yang paling gampang, gue yakin lo suka.
Yaudah, yuk gaya apa?
Yang pertama yang muter.
Dari muter lagi.
Dari muter lagi, karena dari awal lu salah, tau gak?
Ngadep sana berarti.
Terus gimana muter gitu?
Nah, gitu. Oke. Satu, dua, tiga. Kiri mutar.